Selanjutnya kami sudah terhubung dengan Vincent, korban selamat yang berada di Rumah Sakit Premier Surabaya, Jawa Timur.
Selamat pagi Pak Vincent, bisa Anda jelaskan sebenarnya bagaimana tadi kronologinya?
Kronologisnya yang saya tahu, saya kan mau keluar dari pintu dari mobil.
Terus saya buka pintu, tiba-tiba ada motor masuk bawa kardus gitu.
Terus tiba-tiba meledak gitu aja.
Pak Vincent saat itu berada di gereja apa, Pak Vincent, bisa Anda jelaskan?
Gereja Santa Maria Tak Bercela.
Oh, Santa Maria. Lalu bagaimana kondisinya di sana?
Apakah memang berada bom sendiri memang meledak terjadi di area perparkiran seperti yang tadi sudah dijelaskan oleh salah satu koresponden kami?
Terjadi bomnya itu di area parkiran.
Oke, untuk kondisi Bapak sendiri seperti apa untuk saat ini?
Kondisi saya ya mas baik-baik saja, cuman dijahit saja.
Oke, dijahit. Tapi sebelumnya kami juga ingin menuturkan turut prihatin atas kejadian ini, Pak Vincent.
Pak Vincent, selain Bapak, apakah Bapak juga pada saat itu bersama keluarga atau bagaimana, Pak?
Ya, sama keluarga.
Bagaimana kondisi keluarga Bapak sendiri?
Saya tadi ke gereja sama 6 orang.
Orang, yang tiga selamat, yang empat ini cuma luka, yang luka satu itu ada yang dioperasi.
Ada yang dioperasi ya Pak ya.
Pak Vincent, sebenarnya untuk gereja Santa Maria sendiri, apakah memang biasanya Bapak beribadah di Santa Maria atau memang ini merupakan baru pertama kali Bapak ke gereja ini?
Saya sudah sering ke Santa Maria Tak Bercela.
Sebenarnya seperti apa sih Pak gereja ini? Apakah memang
Sebelumnya juga sempat ada teror atau justru memang pernah ada aksi aksi seperti ini sebelumnya, Pak?
Atau justru memang tidak ada?
Sebelumnya belum pernah ada seperti ini.
Oke, berarti untuk di tempat Bapak sendiri ada berapa, bisa Bapak jelaskan ada berapa korban luka-luka yang dirawat di sana?
Kalau keluarga saya ada 4 orang.
Dan selain itu?
Ada korban luka lainnya? Empat orang di keluarga saya, empat orang kena luka-luka.
Berarti kalau kita lihat sendiri untuk gerejanya sendiri Pak Vincent. Pak Vincent, apakah memang gereja ini cukup ramai biasanya dikunjungi oleh masyarakat?
Dan apakah juga banyak masyarakat yang memang biasanya tidak beribadah ke sana, juga banyak yang datang ke sana atau justru seperti apa?
Gerejanya ini ya baik-baik saja ya, kayak gereja-gereja biasa.
Dan ini memang untuk kan tadi dikatakan bahwa ada seseorang begitu yang menggunakan sepeda motor.
Apakah memang orang tersebut memang sebelumnya tidak diketahui begitu, Pak?
Atau justru memang menjadi sering datang ke gereja itu, Pak?
Saya kurang tahu orangnya, saya tidak pakai helm orangnya.
Oh, pakai helm.
Pak Vincent, terima kasih sudah berbagi informasi dengan kami.
Tentunya kami sekali lagi mengucapkan turut prihatin atas kejadian ini dan semoga Pak Vincent dan keluarga segera diberi kesehatan dan juga keselamatan.